Iya.
Harus ke mana lagi?

Cari ke mana lagi ya? Dia sudah masuk rumah sakit jiwa.
Mama papa kamu sendiri yang masukin dia ke sana.
Ya ampun, kasihan banget Clara.
Jangan kasihan sama musuh.
Karena musuh kamu itu.
Bakalan memanfaatkan rasa kasihan kamu itu.
Untuk mengalahkan kamu.
Aku harus nengokin Clara.
Nggak boleh, Mona.
Baru aja saya kasih tahu.
Jangan kasihan sama musuh kamu.
Biarin aja Clara di rumah sakit jiwa.
Sampai dia tua.
sampai tante aku nggak tega banget sama clara

Buang jauh-jauh perasaan gak tega kamu itu.
Biarin aja Clara mendapatkan ganjarannya.
Clara juga yang sudah membuat.
Kamu kandung itu.
Tapi Tante, aku harus nengokin Clara sebentar aja.
Makasih banyak ya, Tante.
Kamu mau ngetawain aku ya karena aku ada di sini, iya kan?
Eh Putri, kamu harusnya tuh mikir aku ada di sini tuh gara-gara kamu, tau gak?
Sekarang kamu keluar, keluar.
Keluar sana.
Tenang, Mbak Clara.
Keluar! Udah. Suruh dia pergi.
Suruh dia pergi.
Suruh dia pergi. Iya. Sana kamu pergi.
Gini, Mona dapat kabar kalau misalkan Clara itu masuk ke rumah sakit jiwa.
Jadi Mona ke sini pengen lihat keadaannya seperti apa.
Aduh, bikin malu aja.
Berarti beritanya udah menyebar sekarang.
Padahal dia baru kena.

Tapi dia mau nengokin ke sini.
Tapi kamu jangan bilang siapa-siapa ya kalau Clara dirawat di sini.
Tolong kamu tutup mulutmu.
Clara emang udah bikin malu keluarga dengan masuk ke sini.
Ya Allah, ternyata mama sama papa tuh gak berubah. Lebih mementingkan nama baik.
Daripada kebahagiaan anaknya sendiri.
Tante juga bingung.
Kenapa anak tante dua-duanya bermasalah?
Yang satu stres masuk rumah sakit jiwa.
Yang satu diperkosa sampai hamil di luar nikah.
Udah nggak ada sekarang.
Jadi paling tidak beban tante berkurang satu.
Perasaan mama ke aku.
Tante jadi curhat sama kamu.
Karena anak tante yang namanya Putri itu.
Mukanya mirip banget sama kamu.
Dan kepribadiannya berbeda.
Tante pasti senang banget.
Tante jadi sirik sama Bu Andis.
Gak usah kayak gitu.
Kayak di sini Mona terlalu lama.
Jadi Mona udah buang-buang waktu.
Mona permisi ya.
Voilà.

Dengan masuk rumah sakit jiwa kayak gini.
Mama tahu kamu tadi marah-marah pasti gara-gara Mona ke sini kan nengokin kamu.
Mona itu ke sini karena dia peduli sama kamu. Kok.
Malah kamu yang marah-marah, bukannya terima kasih.
Heh, ini semua gara-gara dia.
Aku gak mau lagi dipermainkan kayak gini.
Aku akan buka kedoknya kalau dia itu Putri.
Clara, kamu kenapa?
Clara, buka Clara.
Ayo kejar Clara.
Ayah, ayah, ayah, ayah.
Ya ampun, aku harus ke mana lagi ya?
Ah, jangan, Mang.
Jangan pergi.
Aduh, cari ke mana lagi ya kita ini?
Kamu cari ke sana, aku biar cari ke sini.
Clara nggak ada di sini deh.
Aku
Aku harus bisa kabur dari tempat ini.
Putri harus membayar semua ini.
Aku harus pancing Putri lewat.